Sementara itu masih dalam suasana libur Idul Adha, kemacetan terjadi di ruas tol Ciawi hingga 5 km.
Guna mengurangi kemacetan panjang di gerbang tol Ciawi menuju Puncak.
Satuan Lalu Lintas Polres Bogor memberlakukan skema satu arah.
Personil gabungan dikerahkan untuk mengurai kemacetan.
Satuan Lalu Lintas Polres Bogor menyiagakan 250 personel yang terdiri dari Polantas dan Sabara.
Nantinya pasukan Sabara akan menjaga anggota Polantas yang bertugas melancarkan arus lalu lintas.
Selain itu, skema satu arah pun diberlakukan untuk mengantisipasi kemacetan di momen libur panjang Idul Adha. Kita mungkin ada penambahan jumlah arus lalin, jadi kita laksanakan.
pada jam tujuh belas proses satu arah ke bawah
Nah, itu hari ini.
Kita akan pantau dan melihat pusat atau titik macet.
Sudah ada Arya Dita Utama di kawasan Puncak dan Zayul Haq di Bandung.
Kita ke Arya Dita dulu.
Bagaimana Dito dengan kondisi di kawasan Puncak?
Apakah sudah terlihat kepadatan arus lalu lintas?
Lalu apakah sudah ada rekayasa untuk mengatasi kepadatan arus lalu lintas pada sore hari ini?
untuk menjawab pertanyaan anda mungkin lebih gampang untuk anda melihat sendiri
Anda bisa lihat di belakang samping kanan saya sendiri.
Ini saat ini sudah terjadi antrean yang cukup panjang untuk menuju ke kawasan Puncak dan Sukabumi itu sendiri.
Saya saat ini berada di kawasan gerbang tol Ciawi itu sendiri.
Dan ini masih berjarak 1,5 km dari Simpang Gadog.
Dan Anda bisa lihat antrian kendaraan dari arah Jakarta atau Jabodetabek untuk menuju ke kawasan Puncak sendiri.
Sudah terpantau ramai, sangat sudah mengekor panjang.
Mungkin sekitar 1,5 km.
Dan memang informasi
Yang saya peroleh dari petugas gerbang tol Ciawi ini sendiri.
Memang terjadi peningkatan jumlah kendaraan yang menuju ke puncak ketimbang pada hari Jumat yang lalu.
Jika misalnya pada hari Jumat secara total terdapat sekitar 55.440 kendaraan yang berangkat dari Jakarta menuju ke puncak.
Maka untuk hari ini, hari Sabtu, hingga pukul 16.00 waktu Indonesia Barat.
Terdapat 27.874 kendaraan.
Dan ternyata ini meningkat ketimbang misalnya dibandingkan dengan kurun waktu yang sama.
Pada hari Jumat yang lalu.
Di mana pada hari Jumat terdapat sekitar 27.341 kendaraan.
Sementara untuk hari ini saya dapat informasi juga untuk kendaraan yang pulang dari arah Puncak menuju ke Jakarta.
Hingga pukul 18.00 waktu Indonesia Barat.
Terdapat sekitar 13.349 atau sekitar setengahnya kendaraan yang pulang dari kawasan Puncak Bogor menuju ke Ketimbang.
Misalnya kendaraannya dari arah Jakarta ke puncak itu sendiri.
Dan untuk rekayasa lalu lintas memang saat ini sedang diprioritaskan untuk kendaraan yang turun dari arah puncak.
Anda juga bisa lihat di belakang saya memang saat ini terdapat sedikit antrian di gerbang tol Ciawi itu sendiri.
Karena memang masih banyak kendaraan yang masih hendak menuju ke Jakarta untuk pulang setelah mereka berwisata di kawasan Puncak itu sendiri.
Dan untuk mengantisipasi hal ini memang saya lihat sejumlah petugas tol di gerbang tol Ciawi itu sendiri atau JKR sendiri telah dikerahkan untuk jemput.

Mereka juga mengerahkan sejumlah petugas untuk memberikan karcis-karcis mereka kepada pengendara untuk mempercepat arus lalu lintas dan memperpendek antrian yang hendak menuju ke Jakarta itu sendiri.
Baik, Arya Dita, lalu saya akan beralih ke Zail Uhak di Bandung.
Zai, bagaimana dengan kondisi kawasan Bandung hari ini?
Apakah seperti kemarin sudah masih dipadati oleh para pengunjung yang ingin menghabiskan libur akhir pekan cukup panjang kali ini?
Iya, Yuda, berbeda dengan hari kemarin, suasana libur panjang Hari Raya Idul Adha yang juga
Bertepatan dengan libur akhir pekan di Kota Bandung ini banyak dimanfaatkan warga untuk mengunjungi ke tempat-tempat wisata.
Bahwa di Bandung ini memang banyak sekali tempat wisata, kuliner, ataupun tempat-tempat pusat perbelanjaan yang kerap kali ketika Bandung atau ketika musim libur selalu dimanfaatkan warga untuk berlibur.
Berkenaan dengan hal itu, memang situasi arus lalu lintas di Kota Bandung pada sore hari ini berbeda dengan arus lalu lintas yang terjadi pada kemarin.
Jika kemarin memang sejak pagi hingga sore.
Masih terpantau lengang dan cenderung ramai lancar.
Berbeda halnya dengan yang terjadi pada sore hari ini.
Tempat saya berdiri, tempat saya melaporkan di kawasan Jalan Asia Afrika.
Kota Bandung, memang situasi arus lalu lintas pada sore hari ini.
Sejak siang tadi hingga saat ini kendaraan yang melintas di Jalan Asia Afrika terpantau padat lancar.
Mereka atau pengendara hanya memacu kendaraannya hanya 10 km per jam.
Kepadatan sendiri terjadi karena banyaknya pertemuan arus lalu lintas yang datang.
Dari arah Jalan Braga, kemudian juga dari Jalan Ahmad Yani yang mengarah ke Simpang 5 Asia Afrika.
Karena di Simpang 5 sendiri merupakan titik temu dari Jalan Gatot Subroto, Jalan Sunda, dan juga Jalan Asia Afrika.
Serta Jalan Karapitan begitu Yuda.
Nah, untuk mengantisipasi terjadinya kepadatan di sejumlah titik.
Terutama di ruas jalan yang menuju ke titik-titik atau ke objek wisata.
Polrestabes Bandung menerjunkan 1.500 personil.
Informasi ini saya himpun dari Kapolrestabes Bandung, Kombes Pol Hendro Pandowo.
Yang mengatakan ada 1.500 personil yang diturunkan.
Yang tersebar di sejumlah titik untuk mengamankan rangkaian kegiatan Idul Adha.
Sekaligus libur panjang di Idul Adha pada tahun ini.
Dan seperti kita tahu bahwa di kawasan tempat saya melaporkan saat ini memang cuaca cukup cerah.
Sehingga banyak dimanfaatkan warga lokal untuk berwisata alternatif.
Di kawasan alun-alun Kota Bandung maupun di sekitar Gedung Merdeka.
Kita tahu bahwa di pusat kota Bandung saat ini memang sering kali atau menjadi magnet.
Bagi warga untuk berlibur.
Tidak hanya warga Kota Bandung saja, namun dari luar Kota Bandung.
Seperti yang akan saya wawancarai.
Saya sudah bersama dengan salah satu keluarga.
Yang datang dari Pangkal Pinang, Bangka Belitung.
Oke, dengan Pak siapa?
Pak Heri, jauh-jauh dari Pangkal Pinang.
Berlibur ke kota Bandung.
Kenapa Pak ke Kota Bandung?
Yang sekarang saya cukup tertarik dengan libur di sini.
Karena di samping kita bisa meluangkan waktu liburan kita sini juga.
Tempat ini memberikan inspirasi buat kita juga.
Tidak sekedar kita berlibur, tapi ada kreasi-kreasi yang bisa kita contohkan nanti di tempat kita nanti.
Pak Heri, kalau kita melihat bahwa Bandung sore hari ini terpantau macet.
Bagaimana dengan Pak Heri setelah keliling-keliling di Kota Bandung sendiri, apa?
Juga mengalami kemacetan.
Ya memang macet, tapi tidak semua titik macet.
Karena beberapa tempat yang akses kita ke tempat-tempat yang seperti ini yang agak macet ya.
Tapi tempat-tempat lain enggak.
Apalagi tempat-tempat yang seperti yang saya lewati tadi itu, saya pikir masih tergolong belum begitu macet lah.
Kenapa memilih untuk berkunjung di kawasan Asia Afrika ini, Pak?
Ya, itu kita lihat kan sini kan banyak orang-orang sini.
Masyarakat Bandung ini mungkin seniman-seniman ya.
Beberapa komunitas ini mereka membentuk suatu komunitas di mana tampilan yang mereka berikan ke para pengunjung ini cukup menarik ya.
Dan itu memberikan inspirasi buat kami juga sebenarnya. Ya.
Terima kasih Pak Heri, selamat berlibur bersama keluarga di Kota Bandung.
Ya, Yuda, memang situasi arus lalu lintas juga diprediksi akan terus terjadi kepadatan hingga malam hari dan besok.
Karena masih libur akhir pekan di Kota Bandung.
Begitu, saya kembalikan ke Anda, Yuda.
Ya, Zai, terima kasih.
Untuk laporan Anda sebelumnya ada Arya Dita Utama di kawasan Puncak, Bogor, Jawa Barat.
Selamat bertugas kembali rekan-rekan.